Musik yang mengalun di atas gubuk di ketinggian.
Namun dari sinilah komunikasi berawal.
Ketika angklung mengalun.
Artinya adalah panggilan kepada masyarakat sekitar.
Untuk saling membantu memanen.
Bentuk komunikasi yang mampu mewujudkan gotong royong.
Bahasa Osing memang memiliki kekhasan tersendiri.
Tidak hanya kosa kata yang berbeda dengan bahasa lainnya.
Namun juga cara pengucapannya memiliki dialek berkultur egaliter.
Ketika masyarakat datang kemari dengan pengaruhnya.
Maka biasanya itu membawa budayanya.
Unsur budaya yang satu di antaranya adalah bahasa.
Ketika bahasa mempunyai struktur.
Kemudian disangga dan dipakai oleh masyarakat.
Maka itu disebut bahasa Osing.
Dengan ciri-ciri khas tertentu.
Konon bahasa Using itu juga pengaruh dari bahasa Kawi.
Memang banyak bahasa-bahasa Kawi yang diserap menjadi bahasa Osing.
Isun, siro, itu kan bahasa-bahasa Kawi sebenarnya.
Itu tipikalnya mengapa bahasa Osing mempunyai struktur.
Sampai pengucapannya pun berbeda dengan bahasa Jawa.
Iki menjadi ikai.
Ada seperti itu tambahan itu.
Kopi menjadi kopai.
Misalnya seperti itu.
Dan masih banyak contoh-contoh yang lain.
Kenapa ini diucapkan? Ya kudau.
Padahal dalam tulisannya kan di situ kudu.
Sesungguhnya, jejak sejarah bahasa Osing tidak bisa terlepas dari akarnya.
Bahasa Kawi atau bahasa Jawa kuno.
Yang telah ada sejak abad ke-15.
Jauh sebelum kerajaan Majapahit runtuh akibat serangan Demak dan Mataram.
Sejak itulah warga Majapahit menepi ke timur.
Di kawasan Gunung Bromo.
Osing di Banyuwangi.
Hingga menyeberang ke Pulau Bali.
Sampai saat ini.
Tidak sedikit kosa kata yang terdengar hampir sama.
Di tiga bahasa daerah.
Di kawasan yang berbeda dan memiliki rentang geografis.
Bahasa Osing memiliki fungsi sebagai media penyampai nasihat.
Dan pesan-pesan leluhur.
Serta menyampaikan doa kepada Tuhan.
Unsur kesakralan ini tercermin dalam mantra-mantra.
Mantra-mantra pun dulu itu ya juga pakai bahasa Using.
Seperti pengasihan, apa itu.
Pokoknya penyacatan itu pakai bahasa Osing.
Misalnya niat ingsun ametek.
Aji-ajining Semar Mesem seperti itu.
Jadi pakai bahasa Osing, mantra-mantra.
Orang dulu itu tidak pakai bahasa Arab. Sedina dina ngrumyat.
Meski telah sepi penutur.
Bahasa Osing terus didengungkan di Banyuwangi.
Seperti lirik lagu Hoya Hoya.
Yang dilantunkan oleh Supinah.
Aja merene. Rempah.
Dikuras dinggo.
Bangun.
Alas Banyu dadi bukti nyata pejuang Blambangan bela negara. Uga sejarah-sejarah Banyuwangi pejuang.
Pejuang Blambangan, Mbah Buyut Isun riko kabeh wis mulai dilalekaken sejarah-sejarah iku. Perang.
Ilham Laili Mursidi, dalang nyentrik produk osing. Seorang petani dari Kecamatan Songgon,
Banyuwangi yang juga melakoni profesi sebagai dalang. Ia menjadi maskot wayang Osing yang loyal.
Memakai bahasa Osing sepanjang pertunjukan. Pakem-pakem wayang sebagaimana galibnya.
Tradisi Pakeliran Solo atau Ngayogyakarta, ia terabas. Tujuannya agar penonton lebih mengenal.
Cerita Banyuwangi dalam bahasa yang lebih merakyat. Selain menggunakan bahasa Osing, bahasa asli.
Banyuwangi, Ilham juga menggunakan cerita asli dan penokohan yang memang berasal dari sejarah.
Banyuwangi. Seperti malam ini, ia berkisah tentang perjuangan Rempeg Jogopati, salah satu pejuang.
Penentang penjajah di Banyuwangi. Kudu duwe rumangsa lan ati hang gedhik. Wong-wong Blambangan tambah.
Suwi tambah diidek-idek harkat lan martabate. Hasil bumine wong Blambangan dijukut paksa.
Dirampok wong Londo. Ingon-ingonan, kebuk, sapai, wedhus. Paran maneh ingon-ingonan. Pitik.
Uluk dingau. Yaiku kabeh iki ingon-ingonan Dijukuti wong Londo dinggo nyugihaken. Mentok ilang.
Wong Londo. Rempah-rempah hasil bumine wong Blambangan dikuras dinggo bangun nong tanah.
Londo. Mula sun jaluk sira lan kabeh wong-wong Blambangan kudu tetep nerusaken perjuangan.
Iki aja sampai mandek sampai saiki.
Karena basic saya itu sedikit bisa dalang, ya dulu sempat belajar dalang, sehingga dengan.
Dengan wayang kulit yang sudah ada itu di masyarakat Using utamanya itu banyak yang tidak.
Antusias untuk melihat wayang kulit.
Jawa, Jawa Kulon itu Jawa Tengahan gitu. Karena salah satu unsurnya itu faktornya adalah.
Tidak mengerti bahasanya. Tak memiliki darah keturunan pendalang atau perwayangan, Ilham.
Mengumpulkan banyak literatur dari sejarah Belambangan. Lebih dari itu, keberadaan wayang.
Osing sudah terputus ratusan tahun, membuatnya harus merekonstruksi berbagai bentuk wayang dan.
Mengkreasikan bentuk pertunjukan dari cerita yang diangkat.
dari cerita yang diangkat
Wayang yang digunakan pun menggunakan media kreasi dengan bentuk yang lebih populer.
Tak ada pakem, yang terpenting tujuan pertunjukan terpenuhi.
Melestarikan budaya bahasa daerah dan seni wayang.
Bahan wayangnya itu dari kulit sebagian.
Terus kayu-kayu yang lama yang nggak kepake.
Kemudian dari tulang juga ada tulang untuk pegangannya itu.
Kalau untuk musiknya itu kita pakai tabung gas yang bekas.
Tabung apa namanya, oksigen yang dari rumah sakit itu.
Kita buat musiknya itu untuk gamelannya dan lain-lain itu.
Dibentuk musiknya itu, dibentuk, dipotong-potong, ditempa, dipande.
Pelestarian seni pertunjukan tradisional.
Mengikuti kearifan lokal.
Dengan menggunakan bahasa lokal.
Tak hanya sebatas melestarikan bahasa.
Keberadaannya menjadi benang pengikat seni-seni yang lain.
Di antaranya seni musik tradisional.
Aditya Dwi Avandi adalah salah satunya.
Sudah 6 tahun siswa kelas 5 sekolah dasar ini.
Menjadi anak didik di sanggar yang didirikan Ilham.
Secara cuma-cuma untuk proses belajar.
Kini, Adit bisa menguasai beberapa alat musik tradisional.
Saya bisa belajar bahasa Osing dan sejarah.
Misalnya Perang Puputan Bayu.
Sama Hari Jadi Banyuwangi, sejarah.
Ngantom.
Arum.
Lirik lagu Umbul-Umbul Blambangan.
Yang dinyanyikan siswa Madrasah Ibtidaiyah Al-Amin.
Kecamatan Srono, Banyuwangi.
Ibarat lagu wajib yang kerap terdengar di langit Blambangan.
Selain lewat kesenian pertunjukan dan tembang.
Bahasa Osing juga dilestarikan dalam bentuk muatan lokal di sekolah-sekolah.
Bahasa Osing ini diajarkan tidak hanya di wilayah.
Yang mayoritas penduduknya asli suku Osing.
Termasuk bagi pengajarnya.
Iki hang segitiga muko, iki hang tabuhe iki.
Nah, untuk materi bahasa Osing ini mulai dari kelas tinggi.
Yaitu kelas 4, kelas 5, dan kelas 6.
Kayak bukunya materi seperti ini.
Ada juga yang materi namanya lancar bahasa Osing.
Ini kan cuman bahasa Osing aja.
Tapi ada lagi materinya yang lancar bahasa Using.
Materi yang diajarkan di antaranya adalah tentang tata bahasa, percakapan, dan kosakata.
Kalau di rumah biasanya ngomongnya pakai bahasa Jawa.
Tapi kalau di sekolah dibelajarin bahasa Osing sama gurunya.
Jadi lumayan bisa bahasa asing sedikit-sedikit.
Misalnya isun lare Using, isun lare Blambangan, Banyuwangi, Banyuwangi.
Gempuran kesenian modern juga menjadi tantangan kesenian tradisional di bidang seni musik dan suara.
Salah satunya adalah musik kendang kempul.
Seni lagu dengan bahasa liriknya keseluruhan bahasa.
Dan musiknya menggunakan alat musik tradisional Banyuwangi.
Kendang, kempul, dan kluncing.
Pemuda kelahiran Banyuwangi ini menekuni kendang kempul sebagai mata pencaharian yang bahkan didalaminya sejak di bangku sekolah dasar.

dan musiknya menggunakan alat musik dan suara

dan musiknya menggunakan alat musik dan suara
Dulu awalnya sempat benci ya waktu ngibot.
Itu ada anak muda yang kayaknya nggak suka banget dengan lagu Banyuwangi.
Itu yang membuat saya memotivasi untuk nyanyi lagu-lagu Banyuwangi.
Dulu nggak ada anak muda yang mau nyanyi, Mbak.
Sekarang semuanya nyanyi, coba.
Dulu kan nggak ada, coba.
Gak ada yang namanya seumuran saya loh.
Paling-paling yang umur 27 ke atas, 30 ke atas.
Yang mau nyanyi, kayak nyumbang lagu gitu.
Dulu anak-anak muda itu waktu saya iringi, nyanyi lagu apa, Mas?
Mana yang anak muda nyanyi Banyuwangi itu nggak ada ya, waktu saya ngibot dulu.
Upayanya mengaransemen lagu Kendang Kempul dengan aliran musik pop hingga jazz.
Sempat menjadi pertentangan.
Namun baginya, mempopulerkan kembali kendang kempul kepada generasi muda.
Generasi penerus menjadi prioritas utama.
Rasane.
Ati mula lara kutyangan.
Berangkat dari pemain.
Elekton Kendang Kempul dengan honor Rp50.000 per sekali tampil.
Dan bahkan kerap tak dibayar.
Wandra terus konsisten mengembangkan musik kendang kempul.
Wandra mendalami olah vokal musik kendang kempul dengan bahasa Osing.
Hingga mencipta dan mengaransemen sendiri lagu Kendang Kempul ciptaannya.
Kalau Kendang Kepul ada kata-kata yang memang beda dengan yang lain.
Nyang itu kan kalau bahasa Jawa kan.
Dek, awakmu nyang riko tuh ke kamu gitu.
Ada Y. Kebanyakan kalau bahasa Osing itu ada Y-nya.
Gitu, itu aja sih.
Cengkok yang harus yang murni kendang kepul itu ada.
Jadi saya harus memiliki karakter sendiri.
Seperti jenggotnya kayak pop itu.
Dan kini, berkat konsistensi.
Wandra memetik hasilnya.
Ternyata warisan budaya yang dilestarikan dan dikembangkannya.
Menjadi lebih populer dan mendatangkan pundi-pundi uang tak sedikit.
Kalau di Banyuwangi kan banyak peluang, peluang apa ya?
Untuk berkarya itu sangat luas.
Intinya dari penjualan VCD.

Itu yang menciptakan anak Banyuwangi sendiri.
Yang beli itu juga warganya sendiri kan.
Jadi Jakarta itu sangat sulit penjualan VCD itu.
Kalau di Banyuwangi penjualan VCD itu 100.000 lebih loh sampai bisa.
Belum.
Jadi penjualan VCD itu juga sangat menghasilkan selain dari off air.
Kalau on air kan untuk kita promosi itu aja.
Mungkin ke
TV swasta gitu.
Off air-nya sampai berapa, Mas, dapatnya?
Kalau off air di daerah Banyuwangi 2,5 juta.
Seminggu kadang.
Seminggu full. Terkadang, heeh.
Terkadang satu hari ada 3 job.
Dulu waktu saya baru-baru dikenal, 5 job pernah.
Jadi mulai pagi ada acara reuni.
Siangnya acara manten gitu.
Sorenya ada acara lagi resepsi.
Meski telah sedikit penutur bahasa Osing.
Meski telah kerap dilupakan.
Tak bisa dipungkiri.
Ini adalah kebanggaan Wong Osing.
Menuangkannya lewat tembang gandrung dan wayang.
Muda-mudi dan pelajar menuangkannya.
Lewat musik populer.
Bagi mereka, bahasa Osing adalah warisan nenek moyang Blambangan.